makan mereka kita harus optimis pak benar benar ada peningkatan ya kalau saya sih optimis sih
2 pekan mendatang dan mengizinkan layanan makan di tempat. Salah satu pemilik warung makan mengatakan optimistis omset dapat kembali meningkat setelah sebulan terakhir tak ada konsumen yang datang ke warung makan mereka. Ya, kita harus optimis, Pak. Mudah-mudahan ada peningkatan ya. Kalau saya sih optimis sih. Dengan bolehnya makan di tempat sih, tapi memang lingkungan kita kan lingkungan kantor, kampus.
Selain tempat makan, salah satu sektor usaha yang dapat beroperasi kembali adalah bioskop.
Pemprov DKI menerapkan sejumlah protokol kesehatan seperti membatasi kapasitas maksimal 25.
Juga tidak diizinkan berpindah tempat duduk, tetapi masih diperbolehkan makan dan minum.
Jam operasional bioskop juga akan disesuaikan dengan jadwal operasi mal dan setiap pengunjung.
Akan didata. Dapat karcis langsung dicoret, itu masuk ke dalam. Nggak pakai nunggu di
Lobi lagi, harus masuk. Kecuali mungkin, "Pak, saya permisi mau ke toilet," nah silakan. Tapi mayoritas
Pendataan pengunjung di sektor usaha yang kembali dibuka merupakan aturan baru dalam
PSBB transisi kali ini. Tempat kegiatan warga yang kembali dibuka seperti rumah makan, objek wisata,
Kantor, dan tempat beribadah wajib mendata pengunjung baik secara manual maupun elektronik.
Pendataan ini dilakukan dengan mencatat waktu masuk dan keluar, nama, nomor telepon, dan 6 angka.
Pertama, nomor induk kependudukan pengunjung. Data ini kemudian akan dijadikan acuan untuk melakukan
Penelusuran yang lebih masif.
Di DKI Jakarta. Tim Liputan CNN Indonesia.